Kedatangan tenaga kerja Indonesia mendominasi Bandara Internasional Adi Sucipto, Yogyakarta.
Lonjakan jumlah pemudik di pintu kedatangan Terminal B Bandara Adi Sucipto.
Mulai terlihat sejak 2 hari menjelang Lebaran.
Lonjakan terlihat pada penumpang dari pesawat Malaysia maupun Singapura.
Yang kebanyakan mengangkut para tenaga kerja Indonesia.
Dengan tujuan Yogyakarta maupun sejumlah kota di Provinsi Jawa Tengah.
Para tenaga kerja ini kebanyakan mendapat cuti Lebaran selama 2 minggu hingga satu bulan.
TKW. Cuti. Oh, berapa hari? 2 minggu. Oh, 2 minggu. Iya. Aslinya mana, Bu? Jawa Tengah, Banjarnegara.
Tahun. Mereka udah memberi izin. Tapi lumayan ya.
Nunggu siapa, Pak? Anak saya. Dari? Dari Singapura. Kerja di sana atau gimana? Ya. Kerja apa di sana? Di pabrik.
Pabrik TKW gitu, Pak, ya? Iya. Nunggu udah lama nih, Pak, tadi, Pak? Belum, barusan datang.
Menurut pemantauan Balai Pelayanan Penempatan dan Perlindungan Tenaga Kerja Indonesia,
BP3TKI Yogyakarta.
Selama arus mudik Lebaran tahun ini,
Alhamdulillah ini kedatangan lancar, jumlahnya juga cukup.
Signifikan dari biasanya.
Kisaran bisa sampai 80-an% dari jumlah penumpang tiap kedatangan.
Mereka datang dari negara mana aja?
Yang kalau Kuala Lumpur itu juga cukup banyak.
Kalau yang pesawat dari Singapura itu.
Singapura sendiri dan juga Taiwan, Hong Kong.
Bandara Internasional Adi Sucipto Yogyakarta saat ini melayani penerbangan internasional.
Sebanyak 3 kali dalam sehari dengan negara tujuan Malaysia dan Singapura.
Pemantauan dari pos pantau kepadatan penumpang di Bandara Internasional Adi Sucipto Yogyakarta.
Terjadi sejak 2 hari menjelang Lebaran.
Ada sekitar 24.094 penumpang dari pergerakan pesawat 182 penerbangan.
Gatot Tripintoko, Yogyakarta.